Pemerintah Kabupaten Pangkajene dan Kepulauan Sulawesi Selatan mewaspadai munculnya aliran sesat.
Bernama Naksabandiah Kolidiah versi Dermoga di Pulau Kalmas.
Aliran tersebut dinilai menyimpang oleh Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep karena mengkultuskan sang guru.
Sementara Polres Pangkep bersama Pemkab terus melakukan program kontra radikalisme untuk meredam tumbuhnya terorisme.
Dalam 2 tahun terakhir ini, pemerintah Kabupaten Pangkajene dan Kepulauan Sulawesi Selatan bersama kepolisian dan Majelis Ulama Indonesia.
Gencar melakukan diskusi dengan seluruh elemen masyarakat.
Ini adalah program kontraradikalisme yang dilakukan pemerintah setempat untuk memberantas bibit radikalisme di masyarakat.
Selain menjaga Kamtibmas, program kontraradikalisme juga untuk mencegah penyebaran paham aliran sesat.
Naksabandiah Kolidiah versi Dermoga yang tumbuh di Pulau Kalmas.
Wilayah perairan laut Kabupaten Pangkajene dan Kepulauan.
Wakil Bupati Pangkep Syahban Samana mengatakan ada 30 orang pengikut aliran Naksabandiyah Kholidiyah versi Dermoga di Pulau Kalmas.
Syahban Samana menegaskan Pemkab dan Polres Pangkep mewaspadai dan terus mengawasi kelompok tersebut.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep Abdul Waki Murtala menjelaskan, tahun 2015 MUI Pangkep sudah mengeluarkan fatwa bahwa aliran Naqsabandiyah Kholidiyah versi Dermoga adalah sesat.
Kita jangan sampai nanti ada pendang terlalu mungkin agamanya terlalu tinggi sehingga kita kan tidak bisa.
Saya belum bisa anukan.
Kan itu kan sementara kita pantau terus.
Jangan sampai nanti masyarakat kita.
Mungkin ada yang seperti itu ya, ada. Begitulah yang anunya, ya, karena kan seperti itu.
Ya, alhamdulillah kami sudah melakukan suatu tindakan dengan melakukan rapat lengkap dan sempat mengeluarkan fatwa bahwa aliran semacam itu adalah aliran yang sesat.
Karena jelas-jelas beberapa ajarannya menyimpan dari ajaran Islam.
Sementara dia mengaku dirinya sebagai Islam.
Dan waktu itu dari aparat, baik dari Polres maupun dari kecamatan, selalu mendesak Majelis Ulama agar mengeluarkan fatwa karena tidak bisa bertindak tanpa ada dasar.
Alhamdulillah setelah dikeluarkan bahwa aliran itu sesat, ya sudah tenang di sana, sehingga tidak berkembang lagi.
Guna menjaga Kamtibmas dan program kontraradikalisme, Polres Kabupaten Pangkep pun rutin menggelar pelatihan penanganan.
Tim Sabara Polres Pangkep dilatih untuk mengatasi gangguan Kamtibmas secara cepat, tepat, dan meminimalisir jatuhnya korban jiwa.
Sementara untuk meredam paham radikalisme dan aliran sesat, Polres Pangkep menerjunkan polisi santri yang sudah dibekali ilmu dakwah.
Polisi santri itu tugasnya sebagai wakil daripada Polres Pangkep untuk memberikan.
Dakwah-dakwah baik secara internal maupun kepada masyarakat untuk mengajak terkait dengan masalah agama.
Kemudian juga tadi yang paham-paham itu untuk diluruskan kepada kelompok-kelompok masyarakat ataupun yang lain.
Sehingga tiap desa kita arahkan untuk membuat program kegiatan keluar.
Dan kegiatannya dilaporkan, divideokan, sehingga bahwa realita yang kita kerjakan di lapangan, bahwa anggota
Sudah berupaya untuk mengantisipasi ataupun memberikan pencerahan-pencerahan kepada masyarakat.
Kapolres Kabupaten Pangkep Edi Kurniawan menjelaskan.
Polres Pangkep terus melakukan pemetaan dan operasi intelijen terhadap kelompok-kelompok yang diduga terpapar paham radikal.
Edi menyatakan operasi Babin Kamtibmas dengan cara sosialisasi persuasif door to door.
Terus digalakan untuk memberikan penyuluhan secara personal kepada warga.
Arief Kurniawan, Pangkajene dan Kepulauan, Sulawesi Selatan.